Semua rata-rata menginginkan Anies maju lagi. Ya kalau memang cocok ya why not?
Silakan saja, tetapi dari PKS.
Ada pun menyangkut masalah pilkada.
Semua rata-rata menginginkan Anies maju lagi. Ya kalau memang cocok ya why not?
Silakan saja, tetapi dari PKS lagi menginginkan.
Karena Pak Anies sudah 25% suaranya udah levelnya nasional.
Jadi kita berharap ada kader dari PKS kebetulan menjadi jawara sedikit dalam kursi.
Paling tidak 18 kursi sudah bisa mengantarkan untuk memilih gubernur.
Selebihnya nanti siapa yang akan terpilih dalam situasi nanti di ujung-ujung, ya. Saya Muhammad Syahreza. Saksikan.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.